Ini, Pok, saya datang bertiga ke sini.
Ngantar adiknya tukang gambang.
Ada urusan sedikit.
Saya nggak ngerti tuh.
Bagaimana sih ceritanya?
Dik, mau ke mana toh, Mbak?
Kok bawa tas sama buntelan segala?
Sejak Bang Manap meninggalkan.
Kontrakan udah habis.
Jadi saya harus buru-buru pindah.
Dik, pindahnya ke mana?
Situ dekat, nggak jauh dari sini kok. Oh.
Yuk. Mari permisi, Bang.
Apa ada yang masih bisa saya bantu?
Iya, saya juga mau bantuin, Mbak.
Nggak usah, semua barang udah pada diangkut.
Ngikutin kok. Yuk, Permisi. Iya, Pak. Nggih, nggih, Mbak.
Mesake ya, Cos. Sidik belajar.
Belajar yang rajin ya, biar cepat pintar.
Sekarang kan bapak udah nggak ada. Sidik jangan.
Ngerong-ngerong emak. Ih. Pokoknya sekarang emak.
Siti juga mau kerja sama.
Nyiramin pohonan kembang. Sidik, Sidik. Itu mah lain. Sidik.
Jadi duluan dulu.
Ini sama si Misar.
Berdua suruhannya tukang gambang. Saya, Pok.
Yuk, silakan duduk.
Ngomong, malam-malam ada perlu apa nih?
Saya datang bertiga ke sini.
Ngantar adiknya tukang gambang.
Ada urusan sedikit.
Bagaimana sih ceritanya?
Sama ondel-ondel itu belum dibayar.
Gambal sama ondel-ondel yang katanya disewa.
Itu malah dijual.
Sama siapa tuh?
Makanya nih saya datang kemari.
Buat ngurusin soal itu.
Atuh arinya nih.
Nah, sekarang belum dipulang-pulangin.
Belum lagi ongkos sewa gambang sama si Mamat.
Dari mana saya duit sebanyak itu, Bang?
Saya nggak mau tahu.
begini aja bang
dia kan masih dalam suasana keseluruhan
Ini aja, Bang.
Dia kan masih dalam suasana kesusahan.
Jangan diomongin sekarang.
Seharusnya abang juga bisa merasakan.
Kesusahan orang lain.
Ini gue udah dibikin susah.
Begini aja dah.
Setelah Bang Mamat sembuh dari sakitnya.
Tahu tuh, Pok.
Utang itu gimana itu? Ya itu gampang dah, nanti diurus. Yaudah. Oh, permisi, Boy, ya. Yuk, Assalamualaikum.
Sar, ada apa?
Lu bilangin sama si Fatimah ya.
Sebetulnya gue nggak tega nagih hutang-hutangnya.
Dia mau bayar duit dari mana?
Ya bisa aja sih soal utang gue bebasin.
Masalah apa tuh?
Asal dia mau jadi bini gue.
Gila, bini yang keberapa lagi?
Kulit udah bau tanah juga masih rakus saja.
Paling enak jualan kembang.
Jual kembang banyak macemnya.
Makin tua banyak santannya.
E ya e ya e ya e ya e ya e ya e ya e.
Boleh nggak Sidik bantuin?
Bantuin kok nggak boleh.
Bang Mamat ke mana sih?
Kok nggak kelihatan-kelihatan?
Sakit apa sih?
Sakit gawat darurat.
Loh, kok bahaya?
Kan kita kalau ada orang sakit, kita mesti nengokin.
Bocah cilik kok ait-ait.
Wong Mas Polo sama Moncos saja nggak boleh ketemu loh, Dik.
Sampai nggak boleh dilihat.
Pokoknya Sidik nggak usah nengok-nengok.
Gak usah lihat-lihat.
Sidik bantuin Mas Pur aja ya.
Nggak mau ah.
Saya mau nengokin Bang Mamat.
Wong disuruh di sini kok.
Wah, nekat bocah ini.
Bantuin aku sebentar, Jos.
Gua juga suruh kerja di situ.
Kerja terus nih.
Sekali-sekali rileks dong.
Nonton bola yuk.
Kalau pemain nggak pada berantem,
Supporternya pada ngerusak.
Pakai bakar-bakar kursi lagi.
Gua kan takut keinjak-injak.
Tempo hari lagi.
Ada yang mati.
Itu kan di sono, bukan di sini.
Enakan nonton TV aja.
sebenarnya dengan yuk
ketika pengalaman yang stylish

datarkh deck indonesia
Mamat, Bang Mamat. Sidik.